Nasib malang menimpa Irsyad Rojali, pegawai salah satu televisi swasta di Jakarta ini.
Terpaksa mengalami pemutusan hubungan kerja saat pandemi COVID-19. Tak hanya Irsyad, istrinya Nur.
Laila yang juga wartawan televisi mengalami hal serupa. Laila terkena PHK saat mengandung anak.
Pertama. Kalau saya sendiri itu kena PHK-nya per bulan Juni, dan kalau istri saya lebih dulu.
2 bulan di bulan Maret. Itu dipanggil esoknya, saya udah feeling dengan kondisi seperti ini, ya.
Udah, dalam kondisi sekarang ini ya kemungkinan besar bakalan diputus ke kontrak saya dan.
Irsyad tak tinggal diam. Bersama sang istri, ia memutuskan.
Bangkit dan memulai usaha minuman ringan. Dengan sisa uang tabungan, mereka membuka
Kedai sederhana di bilangan Menteng Atas, Jakarta Selatan. Kalau planning ke depan, saya rencananya.
Bakal lebih membesarkan lagi nih usaha ini, usaha yang ada pengen saya lebih besarkan kalau bisa. Ini kan.
Produk-produk sendiri. Saya ingin ini jadi franchise yang besar nantinya. Lembaga pers mencatat ratusan.
Pekerja media mengalami pemutusan hubungan kerja di tengah wabah COVID. 96 orang di antaranya mengajukan bantuan hukum.
Karena diberhentikan tanpa menerima hak sebagai pekerja. Catatan kami terbanyak yang diadukan itu.
Adalah dirumahkan gitu ya. Dirumahkan dan dipotong upahnya gitu ya. Itu yang pertama. Kemudian diikuti dengan pemutusan hubungan kerja.
Selanjutnya ada THR gitu ya, dan lain-lain, ada demosi. Nah, tapi yang paling besar itu ada di isu soal pemotongan upah.
Di sisi lain, pemutusan hubungan kerja terpaksa dilakukan perusahaan media sebagai upaya efisiensi.
Di tengah sulitnya mendapatkan pemasukan dari pengiklan. Asosiasi Media Siber Indonesia menyebut
Jika perekonomian negara tak kunjung membaik.
Banyak media hanya bisa bertahan sampai 3 bulan ke depan.
Pertama, karena beberapa sumber revenue yang besar sebelum pandemi itu hilang sama sekali.
Gitu. Misalnya travel, iklan dari properti juga hilang sama sekali, gitu. Kalau iklan dari
Otomotif juga agak hilang gitu. Jadi banyak source atau sumber revenue media itu hilang gitu. Menanggapi
Hal tersebut, pemerintah melalui Kementerian Keuangan menyatakan siap menggelontorkan insentif bagi
Industri media. Insentif tersebut terdiri dari 7 poin, yaitu penghapusan pajak pertambahan nilai bagi
Kertas koran, penundaan atau penangguhan beban listrik, penangguhan iuran BPJS Ketenagakerjaan.
Selama 12 bulan, penangguhan pembayaran premi BPJS Kesehatan, penurunan pajak korporasi, pembebasan.
Pajak penghasilan dan alokasi anggaran belanja iklan layanan masyarakat kepada media lokal. Akan.
Tetapi insentif tersebut masih dalam tahap perencanaan. Sementara nasib pekerja media yang
Berjuang meliput di garis depan masih dalam ancaman. Ini tak hanya membuat pekerja media berisiko tertular, tapi juga menularkan virus ke orang di sekitar. Satrio Adi, Maranatha Tampubolon, Jakarta.